Nafas yang jika salah satunya hilang.

Tapi dia malah pengen aku menganggap anak-anaknya itu seperti Keisha. Aku.
Pengen dengar kamu ngomong kayak gitu tadi. Aku sayang sama mereka, Ma. Sayang banget. Ya. Walaupun tidak.
Mungkin, tapi sejujurnya saya masih berharap untuk bisa bertemu dengan orang yang mirip.
Sekali sama Roy itu. Mama kangen sekali sama kamu, Roy. Loh, Andin bukan ya? No lah, nggak mungkin. Nggak mungkin Andin ada di
Sini. Ibu nggak apa-apa? Nggak apa-apa, saya nggak apa-apa, Daniel. Saya cuma tadi ngeliat orang mirip Andin.
Melihat orang-orang yang mirip dengan orang-orang yang saya.
Cintai. Ini Al sama Andin udah sampai mana ya? Mengingat mereka sengaja mengambil rute yang sangat jauh dan.

Ya bisa jadi sih.
Apa ya? Aku dari tadi juga kepikiran Andin terus.
Bayangan Andin berkelebatan di kepala papa.
Pak, aku kangen banget loh sama Andin.
Aku juga pengen denger suara anak-anaknya, coba dong. Iya.
Iya, ini aku lagi coba telepon.
Gak bisa juga, Ma.
Ya mungkin Mbak Andin lagi di daerah yang nggak ada sinyalnya kali, Pak.
Iya, mungkin juga. Coba kamu telepon Al deh.
Tapi agak nggak mungkin sih, nggak ada sinyal.
Tapi kenapa Mbak Andin gak angkat ya?
Dia juga mungkin pasti nggak akan ngangkat nggak sih, Pak? Dia kan lagi nyetir.
Nak, bangun, Nak.
Ya Allah, astagfirullah.
Sebentar, saya nyari Askara dulu.
Sebentar. Sebentar, sebentar.
Saya nyari Askara dulu, nak.
Papa nyari Askara dulu ya, sayang.
Maaf, saya boleh minjem HP-nya nggak?
Saya mau melapor ada kecelakaan tadi sebelah sana.
Iya bu, boleh bu.
Oh iya, makasih ya.
Mana tahu nomornya polisi.
Pak, saya mau melapor, tadi saya melihat kecelakaan di kilometer
Iya, terima kasih.
Gimana?
Lah tadi dia lihat nomor HP dari HP dia.
Dilihat dari kalimatnya.
Orang ini seperti emosi sekali.
Tahu siapa.
sepertinya tempat ini berada tempat yang terbenam sains
Maaf Pak, saya nggak tahu. Saya
Ini hanya penjual bunga.
kalau dia akan bahas omdat lu wajah nanti tante di argentina

Kamu tahu, nama yang tertera di karangan bunga ini, orangnya masih hidup.
Benar-benar niat orang ini.
Pertama dia membakar halaman kantor dengan tulisan die.
Kedua, dia mengirimkan karangan bunga duka cinta untuk Pak Al.
Dan ketiga, dia membuat akun email yang nggak bisa di replay seperti ini.
Dan itu sangat cepat.
Ini pasti bukan orang sembarangan.
Kalau emang dia dikontrol dengan emosi semata.
Gak mungkin sih.
Dia melakukan ini dengan terencana dan sempurna seperti ini.
Kok perasaan saya jadi gak enak ya?
Pak Al udah sampai belum ya di penginapannya?
Langsung coba telepon deh.
Iya mas, saya mau tanya.
Alfahri, Bapak Aldebaran Alfahri.
Atau udah check in di penginapan Anda?
Oh, belum ya?
Yaudah, terima kasih ya infonya.
Kok belum sampai juga ya?
Harusnya kan udah sampai.
Saya telepon Pak Al.
Ah, enggak.
Pak Al kan lagi bareng sama keluarganya.
Nanti mengganggu lagi.
Ya mungkin nanti juga Pak Al bakal nelfon saya kalau udah sampai.

ini kenapa gak bisa dihubungin sih
kau bisa si
kau bisa si
Ibu.
kau bisa si
kau bisa si
kau bisa si
kau bisa si
tidak bisa lagi
ibu udah pulang
ibu udah pulang
Lagi nelfon Andin sama Pak Bos ya?
Iya, dari tadi saya telepon nggak diangkat.
Saya chat juga tidak dibalas.
Andin malah gak delivered.
Saya juga dari tadi kirim pesan ke Andin.
Tapi nggak ada jawaban.
Nggak dibaca baca juga, Bu.
Ya Allah, lindungilah semuanya.
Lindungilah Aldebaran, Andin, Reina, Askara, dan bayi di kandungan Andin.
Semoga mereka baik baik aja ya Allah.
Ya Allah, semoga mereka semua selamat dan sehat-sehat aja.
Gue gelisah banget ini.
Saya khawatir sekali, Mir.
Mbak Mirna, mukanya kok kayak gelisah.
Ada yang dipikirin itu kenapa?
Saya belum dapat kabar dari Al ataupun Andin.
Mirna juga dari tadi hubungin Andin ya, nggak bisa ya?
Udah deh kalau gitu.
Saya ini deh, saya mau ke kamar, saya mau sholat dulu ya.
Iya, Bu, silakan.
Mbak Mir, kok hawanya ibu?
Kayak ada yang disembunyiin dari Kiki.
Ih, kenapa ya ibu sama Mbak Mirna? Aduh, moga-moga enggak.
Ya Allah, siapa pun orangnya, semoga mereka selamat.
Ya Allah, terima kasih.
Aku masih diberi kesempatan mendengar suara anak aku.
Gimana kalau tadi aku yang ngalamin kecelakaan?
Apa jadinya sekarang?
Di sini ada tiga korban yang akan menuju rumah sakit.

Saya coba telepon ke pihak penginapan.
Pak Al juga belum check in ke penginapan itu.
Baru sampai hotel?
Apa Ibu sudah coba telepon Pak Al atau Bu Andin?
Mereka belum bisa saya hubungin.
Mereka juga nggak hubungin saya.
Udah kalau gitu gini deh.
Saya juga akan coba telepon Pak Al. Ya udah, oke.
Kami sudah menemukan identitas mereka di lokasi kejadian.
Mama jadi khawatir deh nih.
Kepikiran mereka.
Iya, ini udah dicoba mah, ditelepon beberapa kali.
Tapi nggak diangkat juga.
Di luar jangkauan katanya nih.
Pak, Andin sama Al belum hubungin balik.
Kok tumben sih? Mereka baik-baik aja kan ya?
Ya mama, insya Allah mereka baik-baik aja.
Kamu gak usah pikiran ke mana mana.
Kita doakan yang terbaik buat mereka.
Mungkin mereka lagi di pantai, lagi berenang berenang atau apa mah ya.
Udah nih aku coba telepon lagi ya.
Gak aktif, mah.
Apa terjadi sesuatu ya sama mereka?
Tenang ya.
Kita pikir positif aja ya, kita jangan pikir macam-macam.
Udah, tenang, nggak boleh ngomong kayak gitu.
Ini telepon Tante Rosa aja kali ya.
Jangan ngelamun kayak gitu.
Ini tehnya diminum ya, Bu, ya.
Kan udah Kiki bikinin tadi, takutnya nanti keburu dingin nggak enak loh.
Atau ibu ada yang perlu ibu butuhin gitu?
Ibu mau air putih atau?
Mau dibikinin makan apa gitu.
Saya minta kalian di sini aja temenin saya.
Bukan Al, bukan Andin.
Saya angkat dulu ya.
Iya, betul saya ibunya.
Ibu. Ibu, ibu, kenapa?
Mobil Al kecelakaan.
Ibu Rosa tenang.